Dongeng Bahasa Indonesia.
Pada suatu masa, hiduplah seorang penulis bersama istrinya dan putrinya yang berusia 5 tahun, Mini.
Mini adalah gadis yang ceria yang tidak bisa pergi sejenak tanpa mengobrol.
Dia suka mengajukan pertanyaan dan tanpa basa basi akan beralih ke pertanyaan berikutnya.
Memberi orang tuanya tidak ada waktu untuk menjawab.
Ibu, mengapa langit biru? Dan mengapa anjing memiliki ekor dan kita tidak?
Oh, apa itu, Bu?
Itu adalah busa pencuci piring.
Itu digunakan untuk mencuci piring.
Karena mereka kotor. Sekarang pergi dan main di tempat lain ya.
Tidak seperti ibunya yang sering kesal dengan keingintahuannya.
Ayah Mini memujanya dan obrolan mereka akan lebih hidup.
Suatu pagi ketika penulis sedang mengerjakan novelnya, Mini berlari ke ruangan.
Ayah, Ramdayal penjaga pintu menyebut burung gagak burung kakak.
Dia tidak tahu apa-apa, kan, Ayah?
Sebelum penulis dapat mulai menjelaskan perbedaan antara bahasa yang diucapkan.
Oleh orang-orang yang berbeda, ia melompat ke topik keingintahuan yang lainnya.
Bola mengatakan seekor gajah di awan meniupkan air dari belalainya dan itu.
Sebabnya ada hujan. Itu benar?
Dari mana bayi berasal?
Anakku tersayang, tolong pergi dan bermainlah dengan bola. Aku sangat sibuk.
Pada saat itu, Mini berlari dan duduk di dekat jendela yang menghadap jalan utama.
Di situlah dia melihat Kabuliwala lewat di jalan.

Dapatkan buah-buah kering.
Kabuliwala adalah penjual buah yang menjual berbagai kacang-kacangan.
Dan juga buah-buahan dalam tas kain yang dibawanya.
Pada saat itu, Kabuliwala berbalik dan memandang ke arah anak itu.
Diatasi oleh ketakutan, Mini kecil melarikan diri dari ruang kerja ayahnya.
Dan Kabuliwala berjalan menuju pintu mereka.
Aku tidak akan pernah bisa menyelesaikan bab ini dengan tenang.
Penulis pergi ke pintu untuk berbicara dengan Kabuliwala yang berdiri di sana sambil tersenyum.
Oh, semuanya bagus.
Itu hebat. Apa yang kau miliki hari ini?
Aku punya beberapa almond, kismis, anggur, dan pistachio.
Oh, apa yang kau mau?
Aku ingin sekotak anggur dan almond juga.
Ketika Kabuliwala hendak pergi, dia bertanya.
Dan di mana gadis kecil itu, Tuan?
Mini berdiri di belakang pilar di dekat pintu dan mengintip Kabuliwala dan juga ayahnya.
Apa yang terjadi, sayangku? Ayo temui Kabuliwala.
Tidak, Ayah. Aku takut.
Jangan takut, anakku.
Ayolah, tidak sopan memanggil seseorang dan.
Tidak berbicara dengan mereka. Dia membawanya keluar ke tempat Kabuliwala berdiri.
Halo anak kecil, ini beberapa kismis untukmu.
Mini menatap ayahnya dengan ekspresi polos di wajahnya.
Tidak apa-apa, ambil saja.
Apa kau menyukainya?
Itu adalah pertama kalinya Mini bertemu dengan Kabuliwala.
Suatu pagi ketika penulis pergi untuk bekerja.
Ia menemukan mini kecilnya duduk di bangku berbicara dengan Kabuliwala.
Belum pernah sebelumnya dia memiliki pendengar yang sabar untuk memperhatikan semua yang dia katakan.
Dan tepat di sudut sarinya ada beberapa kacang dan juga kismis.
Kabuliwala berhasil mendapatkan kepercayaan gadis kecil itu dengan beberapa buah kering.
Mengapa kau memberikannya itu padanya? Kau ambillah ini.
Penulis menyerahkan.
Koin 8 anak kepada Kabuliwala yang mengambilnya dengan tenang.
Beberapa jam kemudian, ketika penulis kembali ke rumahnya.
Dia mendapati istrinya sedang menanyai Mini.
Kabuliwala telah memberikan koin 8 anak itu kepada Mini.
Dari mana kau mendapatkan itu?
Kabuliwala memberikannya padaku.
Ya ampun, bagaimana kau bisa mengambilnya?

Kau tidak boleh mengambil uang seperti ini dari orang asing. Iya.

Selama beberapa hari berikutnya, Kabuliwala dan Mini menjadi teman yang baik.
Dia akan sering datang dan duduk dan berbicara dengan Mini.
Mereka berdua akan memiliki banyak lelucon aneh yang akan membuat Mini kecil sangat terhibur.
Nah, anak kecil.
Kapan kau akan pergi ke rumah?
Ayah mertua. Setelah mendengar ini, wajah Mini dipenuhi dengan kebingungan. Apakah kau juga
Akan pergi ke sana? Sekarang, bagi seseorang yang bertubuh sebesar Kabuliwala, pergi ke rumah ayah.
Mertua akan berarti sesuatu yang lain sama sekali. Itu adalah kata lain untuk penjara, tempat di mana.
Seseorang dirawat tanpa biaya sendiri. Dengan memikirkan kerabat miskin yang tidak nyaman.
Mini akan tertawa terbahak-bahak dan Kabuliwala akan bergabung dengannya dalam hiburannya. Namun,
Ibu Mini tidak senang dengan anak kecilnya yang berbicara dengan pria dewasa. Berapa kali ibu harus
Memberitahumu, Mini, ibu benar-benar tidak suka kau berbicara dengan orang asing itu. Kau harus.
berhati hati ibu mini adalah orang yang sangat baik untuk kamu dan ibu harus berhati hati dengan kamu
Ini adalah wanita yang sangat pemalu dan sering mendesak si penulis untuk mengawasi.
Kabuliwala. Oh, jangan terlalu khawatir. Dia baik terhadap putri kita. Aku masih tidak percaya.
Padanya. Aku tahu, aku akan memastikan untuk terus mengawasinya. Kabuliwala sering pergi.
Ke rumah dan bahkan menghabiskan waktu berbicara dengan penulis tentang berbagai hal. Dari mana kau?
Berasal? Kota Kabul? Iya, Tuan. Datang ke sini untuk mencari nafkah yang jujur.
Dan dapatkan cukup uang untuk menghidupi keluargaku yang ada di rumah.
Sekarang, setahun sekali pada pertengahan Januari, Kabuliwala akan pulang untuk mengunjungi.
Keluarganya. Saat waktu itu semakin dekat, Kabuliwala akan cukup sibuk menagih hutang, mengunjungi.
Pelanggannya untuk terakhir kalinya sebelum dia pergi. Namun, dia masih akan membuat titik untuk.
Mengesampingkan pekerjaannya dan mampir untuk menemui Mini. Halo, Mini. Kabuliwala, oh Kabuliwala.
Dan begitulah terus ketika mereka berdua bercanda lelucon mereka yang biasa dan pergi.
Ke simfoni tawa dan mereka cekikikan. Suatu pagi yang cerah, ketika penulis duduk di meja dekat.
Jendela, berjemur di bawah kehangatan sinar matahari, menulis bukunya. Tiba-tiba dia mendengar keributan.
Orang banyak di jalan. Hah? Oh, tidak. Di luar ada Kabuliwala yang ditangkap oleh polisi dari
Dua jalan dan dikelilingi oleh beberapa orang. Penulis bergegas untuk mencari tahu mengapa.
Kabuliwala dibawa oleh polisi. Ternyata Kabuliwala telah mencuri sejumlah uang dari salah satu rumah.
Menteri setempat. Pria malang itu tidak punya cukup uang untuk pulang. Mendengar semua keributan di
Keluar, Mini berlari ke beranda di mana dia melihat Kabuliwala dan dia berseru, "Oh, Kabuliwala! Oh, Kabuliwala!"
Ketika Mini melihat bahwa dia tidak memiliki tasnya, dia tidak bisa menanyakan pertanyaan.
Pertamanya dan pindah ke yang berikutnya. Apakah kau akan pergi ke rumah mertuamu? Ya, anak kecil.
Benar sekali. Lihat, sudah ibu bilang jangan percaya pada laki-laki itu. Namun kali ini, Mini tidak.
Balasan Kabuliwala. Dia memperhatikan ekspresinya dan sekaligus mengangkat tangannya lalu berkata,
Tanganku terikat. Lalu Kabuliwala dijatuhi hukuman selama 25 tahun penjara karena perampokan. Dan.
Selama beberapa hari, Mini merasa sedih, tetapi segera hidupnya dipenuhi dengan teman baru dan.
Dia lupa tentang Kabuliwala. Tahun-tahun berlalu dan Mini kecil bukan lagi seorang gadis kecil.
Tumbuh menjadi wanita muda yang cantik dan akan menikah malam itu. Dan penulis sedang duduk di.
Ruang kerjanya memeriksa rekening pernikahan. Cateringnya, dekorasi, bunga-bunga. Saat itu, seorang
Pria tinggi berjalan ke arah penulis, dan itu adalah Kabuliwala. Halo, Tuan.
ya oh itu kau kapan kau kembali
kapan kau kembali
Ya. Oh.
Itu kau?
Kapan kau kembali?
Aku dibebaskan dari penjara tadi malam.
Mendengar ini, penulis ragu-ragu untuk menerima penjahat di sekitarnya pada hari yang baik.
Oh, aku pikir hukumannya adalah 25 tahun penjara.
Iya, Tuan, mereka telah salah tuduh. Hanya karena aku miskin dan aku sering mengunjungi rumah menteri.
Mereka menganggap aku adalah perampok. Namun, mereka menangkap pencuri yang sebenarnya minggu lalu ketika.
Ia mencuri lebih banyak barang dari rumah menteri.
Namun, ini adalah hari yang sangat sibuk. Bisakah kau datang di hari yang lain?
Iya, tentu saja, Tuan. Tetapi sebelum aku pergi, bisakah aku bertemu dengan si kecil?
Seperti yang kukatakan, ini adalah hari yang sangat sibuk dan kau tidak akan dapat bertemu siapa pun.
Tidak masalah, tapi sebelum aku pergi, tolong berikan ini pada Mini.
Kau sangat baik, Tuan. Aku punya seorang anak kecil di rumah dan aku ingat setiap kali aku menghabiskan waktu dengan Mini.
Itulah sebabnya aku membawa buah dan kacang.
Aku tidak melakukan ini untuk mendapatkan keuntungan.
Penulis terkejut dan air mata membasahi matanya.
Saat itulah penulis dan istrinya menyadari bahwa selama ini menilai Kabuliwala dari penampilannya.
Dia lupa bahwa selain dia adalah seorang penulis dan Kabuliwala adalah seorang penjual buah, mereka berdua adalah seorang ayah.
Menyadari kesalahannya, ia segera memanggil Mini.
Mini, tolong datanglah ke sini. Ada seseorang yang ingin bertemu denganmu.
Dia berjalan ke ruangan mengenakan.
Sutra merah sebagai calon pengantin muda.
Dia memandang Kabuliwala dengan bingung karena selama bertahun-tahun dia telah melupakannya.
Apakah kau akan pergi ke rumah ayah mertuamu?
Saat itulah Mini ingat bahwa itu adalah Kabuliwala yang berdiri di depannya.
Dia tersenyum dan berkata.
Kau sudah dewasa, anak kecil.
Kau mengingatkanku pada putriku sendiri.
Sama sepertimu akan segera menikah.
Mendengar ini, penulis merasa terharu.
Dia mengerti apa artinya bagi seorang ayah untuk menikahkan putrinya.
Dia bersimpati pada Kabuliwala karena dia tahu bagaimana perasaannya jika dia tidak bisa melihat putrinya sendiri untuk waktu yang lama.
Kembalilah ke rumahmu sekarang dan bersama putrimu di hari pernikahannya.
Oh, terima kasih banyak, Tuan.
Mata Kabuliwala memancar ketika dia mengambil uang dari penulis itu.
Dan dia mengucapkan selamat tinggal.
Sering terjadi bahwa ketika kita benar-benar merindukan orang yang kita cintai.
Kita melihat mereka pada orang lain.
Dan mencoba untuk tetap bahagia sambil menghadapi keadaan yang menjauhkan kita dari mereka.